Kebaktian Malam Natal di Gereja Kristen Indonesia GKI Diponegoro, Surabaya berlangsung khidmat.
Jemaat di satu dari tiga gereja yang menjadi sasaran bom bunuh diri 2018 lalu.
Bersuka cita menyambut Natal tanpa terpengaruh teror di bulan Mei itu.
Suasana sukacita terlihat dari kehadiran 700 jemaat dalam satu sesi kebaktian.
Jumlah ini melebihi kapasitas gedung utama gereja.
Mereka datang dan bersalaman satu sama lain.
Tanpa terganggu memori teror bom bunuh diri gereja.
Yang menewaskan pelaku, yakni seorang ibu dan dua anak perempuan.
Sejumlah polisi mengamankan area sekitar gereja.
Tapi jumlah aparat keamanan tidak banyak dan hanya menjaga akses masuk gereja.
Penjagaan yang tidak terlalu kaku membuat para jemaat nyaman.
Beberapa jemaat mengaku mereka percaya bahwa gereja dan kota mereka aman.
Sehingga ibadah malam Natal kali ini bisa berjalan dengan baik.
Mei 2018, aksi bom bunuh diri menargetkan tiga gereja di Surabaya.
Pertama, Gereja Katolik Maria Tak Bercela.
Dan Gereja Kristen Indonesia Diponegoro.
Pelakunya adalah pasangan suami istri Dita Uprianto dan Puji Kuswati.
Yang mengajak serta empat anak mereka.